Wajah-wajah muda ini kini terlihat lebih gelap karena terbakar matahari selama latihan.
Namun hal itu tidak sedikit pun menyurutkan semangat mereka.
Di tengah rutinitas yang padat, hari ini calon anggota Paskibraka bisa sedikit melepas penat.
Mereka akan mendapatkan pelatihan tata rias.
Dan harus rela dipotong rambutnya sesuai pakem paskibraka.
Ini dia Niko, calon anggota Paskibraka asal Papua Barat.
Meski masih kaku memainkan jari-jarinya di wajah.
Ia ternyata cukup khusyuk menyimak arahan sang tutor.

Arah tengah telinga.
Satu, dua, atas telinga. Ulangi lagi sekali lagi, dagu.
Banyak yang malu-malu, tapi ada juga yang sudah lihai menyapu.
Pelembab ke wajahnya.
Di sesi ini, sisi lain dari para calon anggota Paskibraka sukses membuat seisi ruangan riuh gelak tawa.
Bagi calon anggota Paskibraka Putri, mereka mendapat pelatihan khusus soal tata rias.
Riasan yang simple.
Dan tidak berlebihan.
Cocok diaplikasikan untuk remaja seusia mereka.
Sentuhan tata rias ini sukses membuat calon anggota Paskibraka Putri Manglingi.
Dan terlihat lebih cantik.
Ya, inilah momen yang paling ditunggu-tunggu selama masa pendidikan juga pelatihan Paskibraka.
Hari ini adik-adik Capaska ini akan di makeover.
Yang perempuan rambutnya harus dipotong pendek.
Dan mereka belajar.
Untuk make up.
Yang laki-laki rambutnya juga dipotong habis.
Nah, di sinilah kecantikan ya muda-mudi Indonesia.
Yang perempuan semakin cantik.
Yang laki-laki semakin gagah dengan rambut barunya.
Air muka Lani berubah.
Calon anggota Paskibraka asal Maluku ini tampak masih mencerna tampilan barunya di depan cermin.
Meski sesekali tersenyum.
Ia tidak menyangka.
Akan dipangkas sependek ini.
Bicara gaya rambut,
Anggota Paskibraka Putri memang mengikuti gaya rambut wanita TNI atau polisi wanita.
Ini untuk memudahkan mereka bergerak saat bertugas.
Dalam standarisasi internasional.
Ini adalah graduate form secara internasional.
Tapi kalau kebanyakan secara nasional.
Orang lokal nyebutnya katanya Bob.
Biasanya itu minimal 5 jari dari bahu.
Terus lebih panjang dari hairline telinga paling bawah.
Itu 3 jari.
Jadi supaya waktu penataan ini mereka kan akan seragam.
Akan disorot kamera.
Jadi kelihatan sama.
Biasanya satu anak nih ya.
Nanti biasanya pada saat mau tanggal 17-an itu butuh waktu berapa lama sih?
Including ya dia make up sama rambut.
Ya, kita mulai start itu mulai dari jam 2.
Jadi kita harus nanganin itu kurang lebih 15 menit satu anak.
Nggak terlalu ini ya, beda jauh ya dengan rambut yang awal ya. Iya.
Lebih pendek sih, Mas.
Tapi ngerasa lebih ringan nggak?
Iya, lebih ringan.
Beda jenis rambut tentu berbeda cara penataannya.
Apalagi jika jenis rambutnya cukup spesifik.
Seperti Fani, calon anggota Paskibraka asal Papua.
Memang harus ada treatment sendiri.
Dan lebih sering harus pakai serum-serum rambut.
Kayak penyisiran nih kita beda.
Sebenarnya paling enak rambut ini tuh agak basah.
Cuma karena berhubung saya mau harus catok dulu.
Nggak bisa basah.
Jadi ya ini kerjanya agak lebih lama aja gitu loh.
Ngomong-ngomong, udah berapa kali nih di rebonding?
Apa ini pertama kali nih?
Ya, ini yang pertama.
Gimana rasanya, Fani?
Gugup sih, tapi gak terlalu lah.
Tampilan Fani yang berbeda dari biasanya ternyata menuai pujian dari rekan-rekan yang lain.
Fani pun hanya membalas godaan rekan-rekannya dengan senyum simpul.
Bagaimana dengan calon anggota Paskibraka Putra?
Nah, mereka juga harus rela rambutnya dipangkas habis.
Model rambut anggota Paskibraka Putra yang super cepak ini biasa disebut model.
01. Bawahnya kosong, atasnya 1 cm.
Di sini. Sampai sini.
Nanti 1 senti.
Memang potongan ini jadi pakemnya ya?
Iya, udah biasa setiap tahun saya langganan di sini.
Nah, ini kan sebenarnya kalau bicara mereka tampil kan masih tanggal 17, tapi potongnya sekarang sebenarnya kenapa?
Kenapa nggak mendekati aja, Pak?
Karena nanti kelihatan baru dicukur.
Kalau ini nanti kalau udah mendekatin itu apa?
Hari H, jadi udah agak numbuh.
Rasanya ya sedikit itulah. Sedikit apa? Sedikit nggak anu, baru juga dibotak.
Ini pertama kali potongan kamu secepat ini?
Iya, baru pertama kali.
Sebagian besar calon anggota Paskibraka mengaku ikhlas rambutnya dipangkas habis.
Mereka justru merasa jauh lebih nyaman dan kepala terasa ringan.
Kepala sih lebih enak gini ya, mungkin lebih dingin untuk berpikir, mungkin lebih enak nanti pada saat di barisan.
Kalau dengan kayak gini harapannya nanti gimana pas latihan?
Harapan nanti pas latihan ya kan karena nggak ada rambutnya nih, jadi keringat kan pasti langsung lurun ke bawah.
Jadi ya lebih enak gitu, dingin.
Terus mungkin pikiran lebih dingin, lebih.
Lebih rileks nanti pada saat di barisan.
Inilah dia tampilan baru para calon anggota Paskibraka.
Putra-putri daerah ini terlihat lebih cantik dan gagah dengan model rambut yang serupa.
Di tengah keseruan mereka, ternyata ada yang berulang tahun. Hendra, calon anggota Paskibraka asal Bali.
inilah dia tampilan baru para calon anggota paski braka
Nah, dan pada ulang tahun saya ke-16 tahun ini ada momen yang tidak bisa dilupakan maka nantinya, yaitu di acara Paskibraka.
Nasional ini saya diberikan surprise oleh teman-teman seluruh Nusantara. Oke, apa surprise-nya tadi? Pertama dari ada pembina saya memberikan ceplokan telur pada saat sarapan pagi. Oh, gitu.
inilah dia tampilan baru para calon anggota paski braka
inilah dia tampilan baru para calon anggota paski braka
Berkecil hati. Kesempatan sekali seumur hidup ini membuat mereka layak berucap syukur. Teman-teman dari seluruh Nusantara ini kelak tak hanya sebagai rekan

Bayangkan dalam benak Muhammad Iqbal Mahmud.
Dirinya bisa menjejak Jakarta. Apalagi
Tiba di ibu kota negara sebagai calon.
Utusan Provinsi Gorontalo. Menjadi anak seorang penari.
terus aku bilang ayah aku janji aku akan merubah derajat keluarga ku

Terus aku bilang, ayah, aku janji aku akan merubah derajat keluargaku.
Karena di keluargaku belum ada yang menjadi seorang paskibraka nasional.
Ibunda Iqbal, Selvi Ani, yang sehari-hari bekerja sebagai asisten rumah tangga.
Tak berhenti mengucap syukur.
Putra sulungnya telah menjadi kebanggaan keluarga.

Sementara bagi Iqbal, kondisi keluarga
Justru menjadi lecutan semangat yang tak boleh padam.

Kami sebagai orang tua sangat bangga.
Bangga sekali dan sangat senang sekali dia bisa terpilih menjadi Paskibraka Nasional.
Dan insya Allah harapannya ke depan dia bisa membanggakan kedua orang tuanya.
Sempat minder juga nggak pada saat ikut seleksi?
Ya, itu sih saya jadikan sebagai motivasi.
Karena setiap siswa itu kan mempunyai orang tua yang pekerjaannya itu kan pejabat atau apa kan.
Aku jadikan ayah itu sebagai motivasi aku bahwa Abang Bentor itu, anaknya Abang Bentor itu bisa menjadi lebih baik.
Aku ingin menunjukkan bahwa aku bisa menjadi seorang pasukan 8.
Ataupun seorang pengerak ataupun Danpok 8.
Aku akan tunjukkan bahwa aku pasti bisa.

aku akan tunjukkan bahwa aku pasti bisa
Di mata teman sekolahnya di SMA Negeri 3 Gorontalo, Iqbal dikenal sebagai pribadi yang rajin dan penuh semangat.
Untuk sifat Iqbal, yaitu yang pertama rajin, periang, suka bergaul dengan teman-temannya.
Dan dia juga rajin mengikuti kegiatan ekstrakurikuler yang ada di sekolah.
Sosok Iqbal yang supel membuat Diko.
Teman sekamar Iqbal selama masa karantina.
Mudah akrab dengannya.
Sama-sama jauh dari keluarga membuat keduanya saling menopang satu sama lain.
Sahabat dekat kamu siapa kalau di sini?
Curhat-curhatan juga sama Diko?
Iya, sering curhat sih.
Iqbal cukup unik ya orangnya.
Uniknya jadinya ya teman latihan Paskibraka ini kan satu kamar mendapat Iqbal dari Gorontalo.
Terus bisa melepas lelah saat di kamar.
Bagaimana kemudian kalian menyemangati satu sama lain?
Karena kalian kan sama-sama jauh, bebannya juga nggak ringan gitu ya.
Menyemangatinya satu sama lain seperti apa?
Jadi ketika itu Iqbal sedang sakit demam.
Jadi saya menyemangatinya dan terus minum air putih banyak-banyak.
Terus nggak usah terlalu dimanja penyakitnya, harus terus semangat.
Intinya kita saling menyemangati dengan terus mensupport dia.
Menjalani pekan kedua masa karantina, kerinduan kepada keluarga kerap Iqbal rasakan.
Namun sejatinya, rindu adalah kekuatannya untuk bertahan.
Setiap malam Jumat itu kan baca Yasin bersama.
Gitu terus kalau udah pada ngumpul cerita-cerita sering masalah gitu.
Wahai putra-putri bangsa, jadikan peluh dan air mata sebagai energi yang tak boleh redup.
Tegaplah melangkah demi tugas mengawal sang saka berkibar di langit istana.
Seiring perjalanan bangsa, pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka turut pula menulis sejarahnya sendiri.
Namun, tidak semua calon anggota Paskibraka tahu sejarah panjang sang pengawal merah putih ini.
Tahu nggak siapa Bapak Paskibraka Nasional?
Bapak Latif siapa?
Apa nama dari tim pengibar bendera?
Karena sebelum nama Paskibraka itu ada nama yang lain.
Tahu nggak kira-kira apa?
Sebelum jadi paskibraka, nggak pernah, nggak tahu.
Pernah dengar atau pernah tahu?
Nggak pernah, Kak.
Pasukan Penggerek Bendera Pusaka.
Jadi yang betul adalah pasukan pengerek bendera aja, nggak pakai pusaka.
Sejarah lahirnya Paskibraka atau Pasukan Pengibar Bendera Pusaka.
Tak bisa dilepaskan dari sosok Hussein Mutahar.
Kak Mut, begitu ia akrab disapa.
Kala itu merupakan ajudan Presiden Soekarno.
Ide untuk mengumpulkan pemuda dari Sabang sampai Merauke pun.
Diterjemahkan Kak Mut dengan menarik 5 orang pramuka.
Sebagai pasukan pengibar bendera pertama.
Oh, awalnya seperti ini.
Jadi pada saat
Habis hari kemerdekaan yang pertama itu.
Seperti di Pegangsaan Timur itu.
Itu Kak Mut itu sebagai ajudannya Pak Karno itu ditunjuk.
Begitu upacara di Gedung Agung.
Karena akan hijrah ke Jogja.
Jadi harus melaksanakan upacara di sana.
Kamut ditunjuk.
Ternyata di sana diminta seluruh.
Pemuda seluruh Indonesia.
Tapi saat itu belum bisa.
Hanya 5 orang.
Jadi semua itu dari personil pramuka.
Karena beliau itu kan dedengkotnya Pramuka juga, Pak Muntahar tuh.
Nama Paskibraka sendiri baru dipakai pada tahun 19.
Atas usulan Idik Suleman yang juga pembina pramuka.
Dulu bukan pengibar.
Dulu istilahnya pasukan pengerek.
Pengerek bendera diawali itu.
Nah, kemudian berkembang menjadi pengibar bendera.
Ya, setelah ada perubahan nama.
terutama tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga
Oleh Kak Idik Sulaiman.
Pembina yang lama.
Itu orang kedua lah di Paskibraka itu.
Itu dirubah menjadi pasukan pengibar bendera pusaka.
Paskibraka.
itu mulai tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga
dilaksanakan tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Cikal bakal Paskibraka memang tidak bisa dilepaskan dari kepramukaan.
Namun, Kak Mut merasa perlu menciptakan organisasi kepemudaan baru.
Sebagai produk asli bangsa Indonesia.
ya waktu itu saya menghadap ke kak muthahar

Mutahar.

Kamu Tahar bilang, kalau pramuka itu di luar negeri namanya Boy.

Boy Scout itu artinya di setiap dunia ada pramuka.
Nah, artinya itu bukan produk originalnya bangsa kita.
Nah, itulah makanya kita berpikir.
Kita coba buat sesuatu yang original bangsa kita.
Yaitu yang diharapkan adalah putra-putri dari Paskibraka ini.
Karena satu, Paskibraka wujud dari kebinekaan dari Sabang sampai Merauke.
Memang harapannya Kamut.
Kalau orang luar negeri pengen tahu putra putri Indonesia tuh yang mana sih?
Ya kalau mau lihat Paskibraka.
Karena di situ ada yang dari Aceh, dari semuanya ada.
Formasi pengibaran bendera pusaka ini lantas disusun ulang oleh Kak Mut dan tim.
Dengan membagi kelompok pengibar menjadi tiga bagian.
Yakni kelompok 17 sebagai kelompok pemandu.
Kelompok 8 sebagai kelompok inti.
Dan kelompok 45 sebagai pengawal.
Representasi dari Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ini pun
Hingga kini masih menjadi simbol yang sakral.
Persyaratan menjadi anggota Paskibraka berubah dari masa ke masa.
Mengikuti perkembangan zaman.
Tingginya kalau putri 165 paling rendah, 170 paling tinggi.
Kalau putra 170 sampai 180.
Karena tentara sekarang tinggi-tinggi.
Jadi kita ngikutin pengawal, pengapit.
Metode pelatihan Paskibraka turut pula berubah.
Jika saat ini pelatihan hanya difokuskan pada pagi hingga sore hari.
Beberapa dekade lalu, latihan justru tak mengenal waktu.
Jam 12.30 malam di istana itu oleh Pak
Mutahar itu.
Jadi kita ikut betul-betul semangat itu.
Bertiga itu, Prof.
Iya, semangat itu jalan.
Jadi terus ini karena itu memang fokus, akhirnya tiga orang ini menjadi fokus gitu loh.
Bagaimana berhasil dalam pengerekan itu.
Tapi sebelumnya itu semua hadir gitu kan.
Siang-siang itu kan, sore biasa hadir semua.
Tapi malam hari itu kita terus terdidik juga oleh pembina, oleh.
Senior kita tuh Pak Mutahar almarhum itu.
Jadi semangat itu keluarlah.
Jadi membangun semangat kerjasama, kerja keras bersama-sama.
Dan rasa nasionalisme yang harus terbangun di negara.
Kesatuan Republik Indonesia ini.
Paskibraka boleh melintasi masa demi masa.
Namun semangatnya tak pernah lekang termakan usia.
Disiplin, kerja keras, dan pantang menyerah.
Menjadi racikan yang terus menempa putra-putri bangsa.
Hasil saya, keberhasilan saya pada saat sampai hari ini.
Itu karena semangat itu yang saya terdidik di Paskibraka itu.
Satu kedisiplinan ya kan, kemudian kedua kejujuran.
Ketiga, mungkin kita lebih banyak kesempatan.
Dasar yang 1, 2, dan akhirnya kita mendapat yang ketiga ini.
Ya, banyak teman-teman yang mendapatkan fasilitas lebih mudah.
Nah, kemudian skala kita juga skala nasional.
Jadi artinya hubungan ini jauh lebih mudah.
Dan yang tanpa disadari, saya punya teman 27 provinsi waktu itu.
Jadi kalau saya ada tugas ke Irian, saya ada teman.
Saya kembali ke mana.
Semuanya kita punya teman.
Dan dulunya jadi teman, ternyata sekarang jadi saudara.
Gitu loh. Nah, itulah yang lebih utama ya kalau menurut saya ya.
Ketemu sama teman-teman aku aja udah anugerah banget buat aku.
Karena mereka tuh lucu-lucu banget.